Skuad Garuda Muda akan kembali berlaga dalam lanjutan fase Grup A SEA Games 2021 Vietnam 13 Mei atau Jumat sore ini.
Egy Maulana Fikri dan kawan-kawan akan menghadapi timnas Filipina U23 di Stadion Vietri.
Indonesia harus mewaspadai The Azkals, julukan timnas Filipina.
Karena tim asuhan pelatih Norman Vegidaro itu mampu menahan imbang Vietnam 0-0.
Sementara Indonesia malah kalah telak 0-3 oleh Vietnam.
Untuk laga melawan Filipina ini, Timnas Indonesia U23 menargetkan poin penuh.
Karena akan membuka peluang lebih besar menuju babak semifinal.
Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong menyebut akan mengambil keuntungan.
Dengan kondisi pemain Filipina yang sudah memainkan laga lebih banyak ketimbang Indonesia.
Shin Tae-yong akan menginstruksikan para pemainnya.
Siap dengan duel fisik pada laga nanti.
Sementara penyerang timnas Indonesia U20.
Irfan Jauhari berharap bisa mencetak gol dalam laga melawan Filipina nanti.
Ada ingin mencetak gol? Ya, sama itu, mencetak gol juga. Dalam laga melawan Filipina ini, Shin Tae-yong tidak bisa menurunkan Saddil Ramdani.
Karena sang pemain sudah kembali ke Malaysia untuk memperkuat klubnya, Sabah FC.
Pada klasemen sementara grup A, Indonesia berada di posisi keempat.
Dan tepat di bawah Filipina yang ada di posisi ketiga.
Sementara pemuncak klasemen ditempati oleh Myanmar.